Proyek PLTU Riau I yang merupakan bagian dari mega proyek 35.000 megawatt terpaksa dihentikan sementara.
Penghentian ini menyusul adanya kasus suap yang ditangani KPK melibatkan anggota DPR dan pengusaha.
Tidak hanya itu, rumah Dirut PLN Sofyan Basir dan kantor pusat PLN digeledah KPK.
Komisi Pemberantasan Korupsi bergerak cepat pasca Wakil Ketua Komisi 7 DPR dari fraksi Golkar.
Eni Maulani Saragih ditangkap tangan pada 13 Juli lalu.
Eni ditangkap bersama pemberi suap, yakni pemegang saham Black Gold Natural Resource, Johannes Budi Sutrisno Koco.
KPK meningkatkan status penanganan perkara kepenyidikan.
Serta menetapkan dua orang tersangka yaitu.
Satu diduga sebagai penerima adalah EMS, anggota DPR RI periode 2004.
Dan yang kedua, diduga sebagai pemberi adalah JBK.
Yang merupakan pengusaha, yaitu pemegang saham Black Gold Natural Resources Limited.
Secara maraton, KPK menggeledah langsung sejumlah lokasi untuk mencari bukti selanjutnya.
Lokasi tersebut antara lain rumah Direktur Utama PLN Sofian Basir,
Ruang kerja kantor pusat PLN, rumah dan ruang kerja Eni Saragih di Kompleks Parlemen,
Serta rumah, apartemen, dan ruang kerja Johannes Koco.
Barang bukti berupa dokumen dan perangkat elektronik terkait proyek PLTU Riau 1 disita KPK.
Ada 5 tim yang disebar di 5 tempat yang berbeda ya.
Jadi kita lakukan penggeledahan tadi sejak pagi di 5 tempat yang berbeda.
Ada yang masih berlangsung sampai dengan saat ini.
Pertama di rumah tersangka, kedua tersangka.
Dan kemudian ada apartemen tersangka yang diduga sebagai pihak pemberi.
Dan ada kantor dari pihak tersangka pemberi.
Kemudian rumah Direktur Utama PLN yang tadi.
Sementara terkait penggeledahan di rumahnya,
Sofian Basir mengaku akan kooperatif dan membantu KPK dengan memberikan informasi.
Terkait dokumen yang diminta oleh KPK.
Kami sebagai tuan rumah membantu KPK dengan memberikan sejumlah informasi terkait Riau 1.
Serta dokumen-dokumen yang terkait objek.
Proses penggalian tempat tinggal penduduk dilakukan dengan baik.
Fair, terbuka, dan kami sangat bangga cara kerja yang profesional.
Yang dilakukan oleh KPK dari awal sampai akhir.
Menyusul kasus dugaan suap yang diungkap KPK.
PLN memutuskan untuk menghentikan sementara proyek pembangunan PLTU Riau 1.
Penghentian ini dikarenakan adanya proses hukum yang sedang berlangsung.
Selaku salah satu konsorsium pengembang proyek PLTU Riau I.
Membantah dan menyebut tidak sedikit pun.
Anggota direksi dan manajemennya terlibat dalam kasus yang ditangani KPK.
Proyek PLTU Riau I merupakan bagian dari proyek 35.000 MW.
Yang berkapasitas 2 kali 300 MW.
Nilai investasi proyek tersebut mencapai 900 juta dolar.
Atau lebih dari 12 triliun rupiah.
Proyek ini ditargetkan beroperasi.